Lebih dari 63.000 jemaah haji asal Indonesia tiba di Madinah, Arab Saudi, di mana
Di antaranya sudah berada di Mekah. Data Kemenag menyebut ada 7.473 jemaah gelombang.
Kedua diberangkatkan menuju Madinah, sementara 9.000 jemaah yang berada di Madinah didorong.
Bergerak ke Mekah. Selanjutnya para jemaah yang sudah berada di Mekah bisa melaksanakan umroh.
Wajib dan bersiap menyambut puncak haji di Arafah pada 9 Zulhijjah. Sebelum masuk Mekah,
Jemaah akan diberi smart card berbasis digital yang berisi data jemaah sebagai identitas untuk
Termasuk Arafah, Musdalifah, dan Mina. Smart card itu adalah kartu yang nanti akan dipakai oleh
Jamaah haji untuk masuk ke Masyair Arafah, Muzdalifah, dan Mina. Oleh karena itu,
Jamaah yang akan masuk ke area